Aja. Lagian lu bengong mulu. Ya. Lu kenapa? Hah? Apa? Jadi kamu melihat Satria masuk kamar hotel sama cewek?
Ya bukannya gimana ya aku.
Aku cuman takut gitu nanti aku cuman jadi bahan mainannya Satria lagi. Aku takut Satria itu cuman.
Raka itu mau ke mana sih, Raka?
Ternyata lu tuh cowok mesum ya.
Bisa-bisanya lu bawa cewek ke kamar hotel.
Lu tahu nggak itu sakitin perasaannya Ayah?
Lu tau gak, padahal dia udah mau percaya sama lu.
Eh, lo ngomong apa sih? Bawa cewek ke kamar hotel apaan?
Apa hubungan sama ayah?
Ayah sendiri dia ngeliat lu bawa cewek ke kamar hotel.
Gue kasih tau ya.
Aya bukan cewek sembarangan. Dan lu nggak bakal bisa mainin dia.
Karena gue akan selalu lindungin dia.
Gila si Raka tuh kayak otak kita.
Gue bawa cewek ke kamar hotel kapan lagi?
Jangan-jangan ayah ngeliat waktu cewek gue gendong ke kamar.
Kenapa jadi begini sih?
Tali.
Darling, you baru pulang ya, you ya?
Mama mau ke mana?
I mau ke apotek I.
Apotek tempat Raka kerja itu loh.
Nyari tempat lain aja, mah.
Aduh, you ini gimana sih?
Nggak ada, I udah cek, cuma ada di sana obat papa.
You cannot use.
I. Ini gimana sih nih? Udah makan, udah minum, masih belum jadi juga nih obat.
Aduh, ngeracik obat lama bener sih.
Bikin obat kayak bikin pesawat terbang, bener-bener.
You cari apa, you?
Ada di situ tadi tuh, ada di situ.
You jangan lama-lama juga ya.